Sebaiknya kita sholat berjamaah di masjid yuk.
Masjid aja ngajak-ngajak.
Emang di sana mau dapat duit apa?
Aku ini kan ketua RT.
Harus jadi contoh buat warga.
Ribet banget sih, Mas.
Mau sholat aja ribet banget sih.
Saya sholat, saya enggak.
Bukan urusan kamu.
Sholat aja sendiri sana.
Ibu, kata Pak Ustadz.
Ke mana itu orang?
Kira bisa lari dari gua.
Ampun, Pak, ampun.
Jangan coba-coba menghindar dari saya.
Saya akan lebih keras sama kamu.
Hutang kamu itu udah banyak sama saya.
hutang jangan kalau pinter
Akan saya ambil untuk jaminan.
Lancar sekali mulut kamu.
Berani ya sama saya?
Mana? Jangan diambil.
Berani sama saya?
Saya ini ibu RT di sini.
Saya akan persulit kalau kamu bikin surat-surat.
Saya sebagai ketua RT.
Ingin mengajak kepada semua warga.
Lebih mendekatkan diri lagi kepada Allah.
Tugas sebagai suami jadi suami.
Tugas sebagai istri jadi istri.
Karena itulah di situ titik awal.
Kalau kampung kita damai.
Eh.
Ngumpul-ngumpul di rumah saya?
Bubar, bubar, bubar deh.
Mas, daripada ngumpul-ngumpul di rumah ini.
Mendingan Mas kerja terus cari duit yang banyak.
Masya Allah, Desi.
Gak mau, Pak RT.
Kalau begitu kami pulang aja dulu, Pak RT.
Cepat, cepat, cepat. Cepat, cepat keluar, keluar.
Ini belum diminum.
Bikin gerah aja.
Ibu ini kenapa sih?
Baru pulang marah-marah.
Kalung saya diambil sama rentenir pelit itu.
Coba kalau Mas kerja terus banyak duitnya.
Kan saya sudah bilang.
Gak usah minjem-minjem sama Bu Sum itu.
Kan udah tahu.
Dia itu rentenir kejam, jahat.
Udah, syukuri aja apa yang kita miliki.
Gak salah denger.
Apanya yang disyukuri, Mas?
Mas aja cuma jualan ayam keliling.
Penghasilan Mas aja pas-pasan.
Masih mau jadi ketua RT lagi.
Ibu jangan marah-marah.
Ibu kalau ketemu sama ayah.
Pasti ibu marah-marah.
Kasihan ayah.
Ibu ini pusing mikirin ayah kamu.
Ayah kamu ini hidupnya miskin dari dulu.
Kamu mau miskin selamanya kayak ayah kamu?
Hidup di sini tuh apes.
Dalam bahasa Al-Quran disebut Al-Um.
Dari akar kata al-um timbul kata imam, timbul kata umat.
Imam artinya pemimpin yang arif.
Umat, rakyat yang taat azas.
Tugas ibu bukan cuma melahirkan.
Bahwa melahirkan berat itu sudah tentu pasti.
Tapi tugas ibu yang utama adalah.
Menciptakan pemimpin-pemimpin sejati dan rakyat yang soleh.
Ini yang dimaksud dalam sebuah hadis oleh Rasulullah.
Apabila sebuah bangsa kaum wanitanya rusak akhlaknya.
Bakal dipastikan negeri itu akan kacau balau keadaannya.
Ada sebuah pelajaran berharga kepada kita.
Tugas ibu itu sebenarnya adalah.
Membina rumah tangga.
Supaya memahami makna hakikat dan tugas-tugas keibuannya.
Dia boleh berbuat apa pun.
Sepanjang itu buat kebajikan.
Tetapi tetap dalam kontrol seorang laki-laki.
Yang penuh dengan kearifan dan kebijaksanaan.
Nah, jadi kita membutuhkan kaum ibu.
Yang bisa menciptakan generasi-generasi yang saleh dan salehah.
Sudah tentu jalannya satu.
Menciptakan ibu itu orang-orang yang
Berakhlak mulia.
Sebab uswah keteladanan rumah tangga.
Di dalam wawasan Islam,
Adalah madrasah pertama dalam kehidupan.
Semoga kaum ibu kita menjadi akhlak yang demikian.
Kerjain sendiri. Gue lagi repot. Bu.
Udah mau maghrib.
Sebaiknya kita sholat berjamaah di masjid yuk.
Emang di sana mau dapat duit apa?
Aku ini kan ketua RT.
Harus jadi contoh buat warga.
Ribet banget sih, Mas.
Mau sholat aja ribet banget sih.
Saya sholat, saya enggak, bukan urusan kamu.
Sholat aja sendiri sana.
Kalau kita nggak sholat, kita bakal dimarahin Allah.
Anak kecil sok nasihatin orang tua, belajar yang benar.
Cari duit yang benar.
Ya Allah, berikanlah hidayahmu pada istri hamba.
Jadikanlah dia istri soleha.
Yang selalu sabar dan bersyukur atas nikmat dan ujianmu.
Dada saya sakit, dada saya nyesek.
Sebentar, Pak, saya carikan obat dulu, Pak.
Jadi kamu bingung cari modal usaha untuk cari nafkah?
Saya ini mau buka usaha potong ayam yang lebih besar.
Dengan menyebut nama Allah.
Bapak takjub dan kagum sama kamu.
Bapak akan menolongmu.
Bapak akan berikan modal usaha untuk kamu.
Kamu mau menerimanya?
Ini baru namanya rezeki nomplok.
Pasti uangnya buat saya semua ya.
Sabar, Desi. Sabar.
Uang itu diamanahkan buat modal usaha.
Saya mau beli ayam ayam.
Dan saya mau bikin tempat pemotongan ayam.
Pokoknya semua uang ini buat saya.
Saya mau beliin emas buat belanja baju-baju, buat.
Jangan, jangan, jangan Desi, jangan.
Uang itu diamanahkan buat modal usaha.
Banget sih jadi suami.
Assalamualaikum, Pak Haji.
Jadi Pak Anwar ngambil 200 ekor ayam sekaligus, Pak.
Alhamdulillah jadi, Pak.
Saya mau mulai usaha pemotongan ayam.
Saya mau mendirikan pemotongan ayam yang halal dan bersyariat.
Ayam potong yang dipotong dengan mengucap bismillah. Alhamdulillahirobbilalamin.
Tapi Pak Anwar sudah hubungi toko-toko dan rumah makan yang ada di sini, Pak.